Tumben banget ya gak bikin.
Aku lagi nyari kue untuk tiup lilin.
Tapi kuenya nggak ada.
Ya udah gak usah kalau gitu ya.
Kita tiup lilin pakai tempe ya.
Udah gak usah ya.
Ya udah pakai tempe aja.
Kan kita lagi ngerayain anniversary kita yang kelima bulan.
Kita tiup lilin bareng-bareng ya.
Selamat 5 bulan pernikahan ya.
Selamat 5 bulan pernikahan juga, Mas.
Gak usah dimakan lah, Andin.
Kamu ambil.
Kiki masih tidur kali ya?
Biru.
Jadi artinya itu kalau misalkan yang keluar warnanya pink berarti perempuan.
Kalau warna biru berarti.

Sekolah yang pintar ya.
Yang rajin sekolahnya.
Papa cium mama juga dong.
Biar nggak berantem terus.
Kok yang dicium rambut sih, Pak?
Pakai malu-malu kucing segala.
Dicium sama lakin diri.
Kayak ABG pertama kali dicium sama pacar aja lu, Ndin.
Kan gue juga happy liatnya, Din.
Saya langsung berangkat kantor ya.
Nanti pulang sekolah.
Dijemput sama driver ya.
Papa berangkat ya, Nak.
Saya tidur di sini.
Kamu tidur di sana.
Guling ini sebagai pembatas.
Terus CCTV itu sebagai pengawas.
Kalau kamu udah ngelanggar batas.
Ya ampun Mas, gitu banget sih Mas.
Pakai CCTV, ada pembatasnya.
Aku tuh bukan tipe pemaksa.
Aku mau nanya deh.
Mama kamu kenapa bisa depresi, Mas?
Andai kamu tahu.
Apa udah tidur sana.
Bahasnya besok pagi aja.
Udah ngantuk saya.
Jangan hang aja tidur.
Aku gak maksa.
udah mas mainnya mas
Udah ya sayang ya.
Tapi mama sama papa cium aku.
Terima kasih loh, Mas.
Terima kasih buat semuanya.
Ngapain makasih ke saya?
Bahagia enggaknya kamu itu kan bukan saya yang tentuin.
Tapi diri kamu sendiri.
Setelah aku keluar dari penjara.
Mungkin kebahagiaanku udah gak ada lagi masih dalam hidup aku.
Tapi ternyata aku salah.
Yang aku rasain sekarang.
Mungkin karena ada kamu, Mas.
Kamu adalah bahagia aku sekarang.
Dan kamu mungkin juga benar, Mas.
Kebahagiaan itu kita yang ciptain sendiri.
Tapi aku percaya.
Ini semua udah rencana Tuhan.
Dan kamu itu pilihannya, Mas.